Abang jadi deg-degan.
Lu ke bengkel setahun.
Motornya baru bener.
Bikin orang kagak sabar nunggunya aja.
Udah buruan, lo jalan ke Klender.
Tati udah mas suruh naik taksi ke Klender.
Mau nyari apa, Bang?
Yang punya bengkel mana, Bang?
Ada perlu apa?
Aku baru buka.
Jadi belum sempat ganti baju aku.
Dicobain kue nastarnya be, Pak Haji.
Gue duluan, Im.
Kita pulang aja, Nyok.
Lu duluan aja.
Gue pamit dulu ya.
Aku tukang tambal ban.
Lah, kagak bisa benerin motor saya dong.
Kagak balik-balik juga.
Kan Bang Ojak lagi nyari bengkel, Mak.
Masa selama ini?
Ya kan nyari bengkel susah, Mak.
Bengkel kan banyak.
Iya, tapi kalau lagi Lebaran kayak begini.
Banyak bengkel yang tutup.
Oh, seperti itu.
Semoga aja Bang Ojak nemu bengkel yang buka.
Kalau motor udah sering mogok begitu.

Terus Bang Ojak ngojek nariknya pakai apa?
Beli yang baru.
Kalau beli motor baru sih.
Niatnya udah lama, Mak.
Ya, terus kenapa kagak dibeli?
Belum ada uangnya.
Kenapa sih lu em buru-buru amat?
Lu kagak tahu, Rod?
Si Mae itu udah ngasih kode sama gua.
Ya ilah, lu kagak dengar.
dia kagak ada yang nafkahin
Denger. Itu kode namanya.
Kode apaan, Im?
Udah gede sekarang ya.
Nenek bohong ya?
Kata Mama Alia, Alia masih kecil.
Malum dah bang, motor tua.
Kalau sehari aja nggak dinyalain, dia bisa ngambek.
Tadinya sih saya mau jual.
Abang dari tadi saya ajak ngobrol.
Kau datang ke sini.
Minta benarin motormu kan?
Kalau kau ngomong terus.
Sampai kapan pun ini nggak bakalan selesai, kawan.
Emak habis Lebaran masih tetap bikin kue kan, Mak?
Kalau ada pesanan ajak ajak Uyu lagi ya, Mak.
Ya, lo doain aja dah ya.
Nggak semua orang punya warna sirup yang sama, Alia.
Ntar ya, kalau Potati udah beli.
Sekarang diminum aja dulu sirup warna merahnya.
Maafin abang lahir batin ya.
Ini juga minta maaf ya bang, kalau sering nyusahin abang.
Tini nggak pernah nyusahin abang.
Minal aidin wal faizin ya.
Kalau pergi sama Tini, jangan lama-lama ya.
Mau ke mana lu?
Kan belum semua rumah didatengin, Mak.
Lo kasih salam tempel buat si Alia.
Biar dia bisa jajan enak.
Tati belum dikasih uang sama Bang Ojak.
Pakai uang emak dulu ya.
Ya.
Sekarang percaya kau kan, aku montir.
Tadinya kagak, Bang, sekarang percaya.
Kau jagalah motor kau ini, biar nggak capek kau jalan.
Jalan.
Ya. Iya, Bang.
Jadi berapa?
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
Ya, Bang.
terima kasih bang
terima kasih bang
Kamu.
selamat hidup ya
selamat sama bang
Sama-sama juga.
Selamat Idul Fitri, men.
Kita mau ke mana, Bang?
Abang juga bingung mau ke mana.
Mau ke Ragunan jauh.
Mau ke Ancol susah nyari kendaraannya.
Abang sih pengennya kita nyari tempat yang adem.
Yang boleh bawa jajanan.
Abang udah punya pilihan?
Abang juga masih mikir.
Abang kebanyakan mikir.
Cepetan, Bang, mikirnya.
Kalau abang diburu-buru jadi susah mikirnya.
Dari mana, Be?
Dari rumah mertua lo.
Udah pulang dia.
Lagi masih ditemenin aja.
Bukan gue yang ngajak, Jak.
Dia yang mau ikut.
Lu dari mana?
Di bengkel, di motor ngadat lagi.
Tadi gua kagak lihat lu di rumah.
Tati ada, Be?
Ya udah dah, Ojak pulang dulu.
Eh, dulu dah. Anterin gua pulang dulu.
Akhirnya kita sampai juga ke sini, Neng.
Abisnya abang nggak mau jauh-jauh.
Abang bukan nggak mau jauh.
Tadi kan Bu Sarah pesen.
Kita nggak boleh jauh-jauh.
Lagian di sini tempatnya oke, Neng.
Udah deket, adem.
Bisa bawa jajanan juga.
Kagak usah, Be.
Elah, ambil ngapa, Jak?
Kebetulan ada lo, sekalian dah gue mau lebaran.
Sama-sama, maafin gue kalau gue salah-salah kata.
Kalau nggak ada halangan.
Orang tua abang mau secepatnya ke Semarang.
Mau ke rumah, Bang?
Jangan gitu ngeliatinnya.
Abang jadi deg-degan.
Lu ke bengkel setahun.
Motornya baru benar.
Bikin orang kagak sabar nunggunya aja.